Mereka menumpang 3 bus milik Polri dan dikawal mobil patwal kepolisian serta kendaraan.
Satgas COVID-19 Kudus. Ke-69 warga dari 9 kecamatan di Kudus ini tiba di Asrama Haji Dono.
Hudan sekitar pukul 23. Sebelumnya mereka transit dan didata di Rusunawa Bakalan Krapyak, Kaliwungu.
Kudus. Mereka akan menjalani isolasi terpusat dengan pengawasan penuh dari petugas kesehatan.
Kebutuhan logistik maupun obat-obatan selama isolasi terpusat akan dipenuhi oleh pemerintah.
Yang sebelumnya tercatat sedikitnya 1.280 orang warga Kudus terpapar COVID-19 menjalani isolasi mandiri di rumah.
Pasien ini nanti kita sesudah hari ke-7 itu akan kita tes ulang.
Kita tes ulang untuk PCR-nya.
Ya, mudah-mudahan sesudah.
Hari ketujuh tersebut kita lihat hasilnya, mungkin ada harapannya negatif.
Pemindahan pasien COVID-19 yang menjalani isolasi mandiri dilakukan karena asrama Donohudan fasilitasnya dianggap lebih lengkap.
Perawat dan juga dokter semuanya tersedia.
Bupati Kudus mengatakan pemindahan ini akan dilakukan secara bertahap.
Yang di bawah sana kapasitasnya cuma hanya sekitar 700-an.
Nanti sisanya nanti kita optimalkan di sini, sini kan masih ada juga. Oh, di sini di Rusunawa. Tapi terutama di Sarosana.